Masih soal pajak, Pemprov DKI Jakarta kembali menggelar program pemutihan denda sanksi pajak kendaraan bermotor.
Mulai 30 November sampai 23 Desember 2020.
Dalam kurun waktu masa pemutihan, Polda Metro Jaya akan merazia ke tempat tinggal para penunggak pajak.
Kepala Subdirektorat Registrasi dan Identifikasi Ditlantas Polda Metro Jaya, AKBP Sumarji.
Mengatakan di DKI Jakarta masih ada 40% pemilik kendaraan bermotor yang menunggak pajak.
Adapun total jumlah kendaraan yang terdaftar di DKI Jakarta saat ini berjumlah 9.302.000 buah.
Dari jumlah tersebut, 4.678 kendaraan masih menunggak bayar pajak.
Sumardji meminta para penunggak pajak untuk segera memanfaatkan program pemutihan denda pajak dengan membayar kewajiban pajaknya.
Sumardji menambahkan Polda Metro Jaya akan memprioritaskan razia.
Ke wajib pajak dengan nilai objek pajak di atas 40 juta rupiah.
Tentu akan kita barengi dengan adanya program pemutihan ini dengan rahasia-rahasia bersama.
Salah satu razia yang akan kita laksanakan adalah jemput bola atau door to door.
Nanti kita akan bersama-sama melaksanakan kegiatan.
Sifatnya ini, sifatnya datang ke rumah wajib pajak yang tidak mau membayar pajak.
Tetapi semua juga ada selektif prioritasnya.
Karena kan jumlahnya itu dari secara keseluruhan itu.

karena akan kita pilah pilah kita skala prioritaskan

manfaatnya dan kontradiksi harga rogerui

ini saatnya berhasrat
saya tuh ketanyakan dengan gempa polri itu ada beberapa hal